Berikutnya, Presiden Joko Widodo menghadiri puncak acara Hari Ulang Tahun Partai Golkar ke-58 tahun di Jakarta.
Di momen ultah Golkar ke-58 tahun ini, Joko Widodo pun berpesan agar jangan sembrono dalam memilih capres 2024. Puncak acara hari ulang tahun ke-58 Partai Golkar digelar di JIExpo Kemayoran Jumat malam.
Joko Widodo mengatakan, sebagai partai yang sudah matang dan berpengalaman, Golkar harus cermat, teliti, hati-hati, dan tidak sembrono dalam mendeklarasikan capres dan cawapres 2024.
Menurut Jokowi, Capres 2024 haruslah sosok pemimpin yang memiliki jam terbang tinggi.
Istimewa.
Pak Airlangga istimewa, Golkar juga istimewa.
Ya tanya Pak Ketua, tanya saya.
Saya kan hanya memberikan sebuah gambaran bahwa siapa pun capres, cawapres yang dipilih itu memang harus hati-hati.
Karena menahkodai 273 juta rakyat Indonesia.
Sehingga sekali lagi dalam penentuan capres cawapres tadi saya sampaikan hati-hati.
Dengan kalkulasi yang detail, tidak sembrono.
Menanggapi soal deklarasi capres, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyatakan,
Koalisi Indonesia Bersatu telah memegang tiket untuk mencalonkan presiden dan wakil presiden 2024.
Airlangga menegaskan, Partai Golkar siap melanjutkan pembangunan yang sudah dilakukan oleh pemerintahan Joko Widodo selama dua periode.
Partai Golkar bersama.
Dengan PAN dan P3.
Sudah punya tiket, Pak Presiden.
Untuk mencalonkan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Tiketnya kalau nonton bola, tiket premium, Pak Presiden.
Tapi kalau dibantu oleh teman-teman ketua umum.
Yang ada di depan.
Tiket premium ini berubah jadi VIP, Pak Presiden.
Puncak hari ulang tahun ke-58 Partai Golkar turut dihadiri oleh Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto.
Sekjen PKS Habib Abu Bakar Al-Habsyi.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Dan Ketua Umum Perindo Haritanu.